Kita akan bicara terkait peta kekuatan di Pilkada Jawa Timur.
Jelang debat perdana sudah ada beberapa lembaga survei.
Yang merilis hasil survei elektabilitas pasangan calon Pilkada Jawa Timur.
Hasil sigi beberapa lembaga survei ini menunjukkan angka yang berbeda-beda.
Namun semua survei menunjukkan bahwa persaingan antara dua pasangan calon akan sangat ketat.
Survei elektabilitas pasangan calon pemilihan Gubernur Jawa Timur.
Telah dilakukan oleh lima lembaga survei sejak Januari hingga Maret 2018.
Data survei memperlihatkan hasil yang berbeda-beda.
Kedai Kopi memperlihatkan elektabilitas pasangan Gus Ipul Putih.
Unggul 7,4% dibandingkan pasangan Khofifah Emil.
Litbang Kompas menunjukkan elektabilitas pasangan Khofifah Emil.
Unggul tipis 0,5% dibandingkan pasangan Gus Ipul Putih.
Polmark Indonesia memperlihatkan elektabilitas pasangan Gus Ipul Putih.
Unggul cukup jauh 15,5% dibandingkan pasangan Khofifah Emil.
Poltracking Indonesia menunjukkan elektabilitas pasangan Khofifah Emil.
Unggul 6,6% dibandingkan pasangan Gus Ipul Putih.
Sementara Lembaga Charta Politika menempatkan pasangan Gus Ipul dan Putih.
Unggul atas Khofifah Emil 44,8% berbanding 38,1%.
Dan yang terakhir, Indobarometer juga memperlihatkan
Pasangan Gus Ipul Putih mendapatkan 45,2%.
Sementara Khofifah Emil di angka 39,5%.
Benang merah semua lembaga survei dengan masing-masing perbedaan hasilnya.
Menunjukkan bahwa pertarungan menjelang pemilihan Gubernur Jawa Timur.
Sangat dinamis dan saling bersaing ketat satu sama lain.
Pengamat politik Airlangga Pribadi mengatakan
Bahwa yang penting dilakukan saat ini oleh kedua pasangan calon.
Adalah berpencar dan berdialog dengan masyarakat.
Untuk mengambil hati sehingga secara personal disukai dan mampu meraih dukungan.
Selain itu, ditambah kerja dari tim sukses masing-masing pasangan calon.
Dengan waktu tersisa 3 bulan lagi.
Terutama sekarang ini adalah pertarungan pada kandidat wakil gubernur.
Nah, sampai saat ini kita melihat bahwa.
Usaha dari kedua kandidat wakil gubernur ini masih belum optimal.
Dengan adanya hasil survei tersebut,
Ada baiknya masyarakat melihat posisi lembaga survei.
Baik sebagai konsultan pasangan calon atau netral.
Langsung saja kita akan membahas bagaimana dinamika.
Dan kekuatan pertarungan Pilkada Jawa Timur.
Terutama jelang debat.
Perdana yang akan berlangsung esok hari.
Di mana Transmedia menjadi salah satu televisi penyelenggara.
Yang kemudian menayangkan acara debat perdana ini untuk.
Untuk membahasnya sudah bersama saya saat ini.
Ada analis politik senior Prof. A.S. Hikam.
Terima kasih Prof Ikam yang sudah bersama saya.
Sebelum saya tanya bagaimana perspektif dari Prof Ikam ini.
Melihat bagaimana dinamika terkini di politik Jawa Timur.
Jelang debat perdana, kita simpan dulu jawabannya Prof Ikam.
Karena kita akan membahasnya di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Oke, kita akan lanjutkan diskusi sudah bersama Profesor A.S. Hikam.
Orang yang lama mengamati politik Jawa Timur.
Dari pilkada ini, dari dua kali pilkada.
Ini pilkada ketiga.
Tapi saya rasa tidak ada banyak perubahan.
Terutama di calon-calonnya gitu Prof.
Tapi apa yang menarik jelang debat perdana?
Di tahun di pilkada ketiga Jawa Timur ini sebenarnya?
Kalau saya melihat debat ini akan menjadi salah satu.
Yang saya suka sebut sebagai game changers.
Dari berbagai macam survei ya.
Ini kan seperti neck to neck istilahnya ya.
Jadi sangat ketat.
Neck to neck itu sangat ketat. Sangat ketat.
Jadi belum bisa dikatakan.
Bahwa ini signifikan untuk mengatakan ini lebih unggul.
Dari salah satunya begitu.
Nah, walaupun secara umum katanya di Indonesia ini.
Masalah debat calon apa platform politik itu tidak terlalu berpengaruh.
Tetapi paling tidak kalau ada perdebatan yang bersifat signifikan.
Orang Jawa Timur pun akan pada akhirnya akan mencoba membandingkan.
Karena mereka.
Tahu persis siapa Gus Ipul, siapa Bu Khofifah.
Bukan orang baru ya?
Bukan orang baru dan dua-duanya.
Mempunyai track record yang sangat bagus di dalam soal program program.
Anda ingat Bu Khofifa ini kan menteri sosial.
Kan sebelumnya juga pada zaman Gus Dur juga menteri perempuan. Perempuan.
Saifullah Yusuf, Gus Ipul itu 10 tahun hampir ya menjadi wakil gubernur.
Jadi orang itu tahu apa yang mereka sudah.

Kemudian orang akan melihat program program mereka ini kayak apa.
Kalau sudah tahu jadi tidak relevan lagi dong melihat program, mendengar kampanye.
Karena sudah tahu semua kekuatannya ada di mana, apa namanya, kekuatan calon ada di mana.
Baik di tingkat elit ataupun di grassrootsnya, program-program mereka, stretchingnya ada di mana.
Jadi kurang begitu spesial dong sebenarnya, Prof.
Sangat spesial kalau kemudian di antara dua itu menunjukkan ada yang berbeda dari yang pernah dilakukan.
Sejauh ini kalau Prof Vikam melihat dari jauh gitu ya, meskipun juga asal Tuban.
Tapi kan Prof Ikam juga ada pesantren di sana, pasti kan mendengar bagaimana suara grassroots gitu, Prof ya.
Masyarakat sendiri melihat atau Prof Ikam sendiri melihat ada positioning dan diferensiasi.
Atau ada sesuatu yang berbeda nggak antara Gus Ipul dengan Kofifa ini yang betul-betul mencolok?
Sehingga masyarakat bisa membedakan atau kita hanya bisa melihatnya sama sama orang NU aja gitu.
Kalau saya ya ini menarik pertanyaan Mas Budi karena beberapa kali.
Saya pulang ya untuk ke pesantren saya, dan yang saya ajak ngomong itu ya orang kampung saya.
Dan misalnya sopir taksi bangsa begitu.
Nah, kalau saya mendengarkan mereka bicara, itu utamanya mereka itu sudah yakin karena Saifullah Yusuf itu memang sudah pernah melakukan sesuatu.
Sementara Bu Khofifa walaupun beliau juga menteri yang berurusan dengan masalah sosial.
Jadi dalam hal ini mungkin orang sudah lebih akrab lebih dulu dengan apa namanya yang pernah dilakukan oleh Saifullah Yusuf.
Karena komunitas saya komunitas pesantren, tentu mereka juga merasakan apa yang dilakukan Pak Dekarwo dengan Gus Ipul ini di dalam rangka mendukung pesantren.
Menarik, Prof. Oke, kalau kita bicara mengenai komunitas pesantren, politik pesantren, ini kan jadi orang kadang-kadang mensimplifikasi.
Kalau mau menang di Jawa Timur ya dekati saja pesantren, dekati saja para
Maka itu akan turun ke bawahnya.
Dari tipologi politik Jawa Timur kekinian gitu, modern sekarang, apakah itu masih berlaku sesimplistis itu atau lebih kompleks dari itu sebenarnya, Prof?
Saya pernah bicara dengan Mas Budi di forum yang sama di sini bahwa kalau kita masih menggunakan stereotip itu mungkin orang akan banyak kecewa.
karena rakyat di jawa timur walaupun bahasa pesantren itu juga melihat bagaimana relasi relasi antara wendok pesantren dan masyarakat

Juga melihat bagaimana relasi relasi antara pondok pesantren dengan calon calon. Oleh.
Karena itu kan kita lihat misalnya Ipul atau Gus Ipul itu kuat untuk misalnya daerah-daerah seperti Tapal Kuda, terus Lirboyo.
Sementara Bu Hovifah mungkin di daerah Mataraman ya dan lain sebagainya.
Jadi tetap aja akan ada semacam perbedaan perbedaan orientasi.
Nah, yang berikutnya saya kira juga bukan hanya masalah kiainya sendiri, tapi juga si calonnya itu.
Nah, dalam hal ini salah satu problem.
nah yang berikutnya saya kira juga bukan hanya masalah kiainya sendiri tapi juga si calonnya itu

Karena pasangan beliau ini walaupun secara nasional, secara pedigree atau keturunannya sangat bagus.
Cuma masalahnya kan beliau belum banyak dikenal oleh masyarakat Jawa Timur.
Sementara kalau dari pasangan nomor satu ini, Bu Khofifahnya orang Surabaya, Emil Dardak itu orang dari mana? Dari
Ini sudah sangat erat dan dua-duanya mempunyai nama yang baik.
Jadi yang harus dilakukan oleh Saifullah Yusuf selain program-program yang ada perbedaan.
Itu adalah bagaimana membuat Mbak Putih ini betul betul juga bisa dekat dengan masyarakat Jawa Timur.
Jadi chemistry antara beliau dengan masyarakatnya masih perlu diperkuat lagi.
Jadi kalau urusan tadi yang Anda tanyakan mengenai kiai kiai tadi itu.
Ya mungkin masih berpengaruh tapi tidak stereotip seperti itu.
Misalnya kalau saya mau menjadi gubernur, saya dekati saja Prof Ikam karena saya bisa merebut 300 santrinya Prof Ikam.
Dan terlalu banyak kiai kiai yang juga mempunyai pengaruh pengaruh.
Tapi mereka juga tidak advertising themselves.
Jadi mereka punya pengaruh di lingkungan masing-masing.
Dan yang saya katakan tadi, masyarakat juga menilai.
Gampangannya begini, Mas.
Masyarakat Jawa Timur yang sekarang ini memang secara keagamaan itu mungkin masih sangat solid mengikuti kiai.
Tapi kalau sudah soal politik, mereka punya preferensi yang berbeda.
Ini kan bukan tahun 60-an, 50-an, 70-an, 80-an.
Kalau orang sekarang masih menggunakan kayak gitu ya silahkan saja.
Tetapi realitas politik di Jawa Timur is not that simple sekarang.
Bahayanya kalau kata orang Madura solid itu bisa.
Tadi kata Prof Ikam menjadi salah satu pembeda.
Kita boleh lihat yuk bagaimana peta terkini dari survei ke survei, bagaimana kalau tadi bahasanya Prof Ikam neck to neck antara kedua calon, boleh ditampilkan mungkin beberapa survei yang sudah kami.
Ini Gus Ipul unggul 40.
kemudian kofifa tiga puluh delapan satu
Yang tidak tahu tidak menjawab.
Kita lihat survei berikutnya.
Apakah ada survei-survei berikutnya?
Ya, nampaknya masih mencari produser.
Di atas. Tapi paling tidak Prof.
Kalau kita rangkum dari beberapa.
Survei-survei ini. Ya, rupanya salah.
Play tadi Prof. Oke, ini kita lihat.
Ini perbandingan survei-survei.
Ini lebih jelas ya.
Siapa yang unggul, tapi semuanya.
Jujur saja, betul kata Prof Ikam.
Undecided votersnya bahkan di Polmark Indonesia.
Masih tinggi sekali.
Kalau tidak salah. Eh sorry, maaf.
Dari Polmark Indonesia. Kalau kita lihat ini.
Luar biasa neck to necknya.
Persaingannya sangat ketat.
Menurut Prof Ikam, apa yang bisa Anda baca dari
Yang begitu ketat seperti ini, Prof?
Kalau menurut saya ini menarik sekali, Mas.
Karena kalau Anda lihat dari.
Dua kali sebelumnya.
Bu Hovifah ini kan belum berhasil ya.
Nah, sekarang ini.
Kelihatannya ada tendensi.
Dari semua itu bahwa.
Bu Khofifah ini betul-betul.
Maju pesat di dalam.
Elektabilitas dan popularitas.
Jangan-jangan kalau semakin dekat.
Atau hari hanya bisa jadi.
Bukan neck to neck ya.
Tergantung, makanya tadi saya bilang.
Kemungkinan debat yang.
Akan diselenggarakan besok itu bisa semacam.
Game changer kalau dari dua ini.
Terutama Bu Khofifah bisa.
Menunjukkan sesuatu yang sangat real.
Sangat konkret yang membedakan.
Dengan apa yang sudah dilihat.
Oleh masyarakat Jawa Timur yang sekarang.
Oke, selain menjadi game changer.
Dalam debat itu kan kemudian bagaimana.
Performa para kandidat itu begitu penting.
Tidak hanya performa komunikasinya.
Tapi juga kontennya.
Salah satu yang menarik kita bahas.
Juga peran calon wakil gubernur.
Tadi dikatakan analis politik dari.
Unr Erlangga Pribadi bahwa.
Ketika orang bicara Gus Ipul dengan
Kofifa ya sudah lah mereka punya.
Captive market masing-masing.
Kita sudah tahu programnya apa.
Sudah tidak terlalu mengejutkan.
Yang mengejutkan adalah wakil-wakilnya.
Ada seorang bupati muda yang punya prestasi.
Ada seorang perempuan meskipun bukan.
Jadi anggota DPR dari Dapil Jawa Timur.
Tapi punya darah Soekarno yang kemudian.
Kalau kita lihat sebagai salah satu.
Di Jawa Timur juga cukup besar.
Bagaimana peran calon wakil gubernur ini?
Bisa mengisi ketidak keterkejutan orang.
Dengan para calon gubernur. Kita akan.
Jawabnya di segmen berikutnya. Tetaplah bersama kami.
Kita lanjutkan bagaimana dinamika terkini.
Jelang debat pertama Pilkada Jawa Timur.
Menjadi suatu hal yang banyak dibicarakan.
Justru lebih banyak dibicarakan dibanding.
Calon gubernurnya, karena calon gubernurnya.
Ya sudahlah, kita sudah tahu semua bagaimana.
Akan bertarung, tapi calon wakil gubernur.
Ini menarik. Apa perspektif Anda?
Tentang orang namanya Putih Guntur.
Soekarno dan juga Emil.
Elistianto Dardak ini? Iya, kalau yang
Pertama Mbak Putih ya.
Saya kira memang pedigree.
Atau dari segi.
Keturunannya, darah birunya.
Itu memang luar biasa.
Karena beliau adalah cucu dari.
Proklamator dan dia.
Beliau juga dari.
Perempuan, tokoh perempuan. Jadi dari
Segi ini memang sangat menarik.
Namun Mas ya.
Beliau ini kan bisa dikatakan.
Dalam tanda petik pendatang.
Jadi banyak orang yang masih.
Kayak apa. Terutama untuk
Jawa Timur, kedekatan dengan Jawa Timur ini.
Karena selama ini kan orang lebih.
Tahu bahwa Mbak Putih ini kan.
Eksposnya ke Jawa Barat. Betul.
Lawannya ini adalah.
Bupati incumbent yang ada.
Di Mataraman. Padahal.
Mbak Putih juga diarahkan ke sana.
Oh, Mataraman ini akan menjadi pertarungan.
Kelompok nasionalis. Oh, iya Apa gunanya?
Kalau mendatangkan PDIP kan menjadi calon.
Kalau kelompok nasionalis, maksud saya para pemilih-pemilih.
Nasionalis lah gitu ya.
Yang dianggap menjadi pemilihnya, pemilih setianya.
PDI Perjuangan gitu. Itu ada di.
Sentra-sentranya di daerah mana saja, Pak?
Di Mataraman maksudnya.
Ngawi, Madiun dan.
Sebagainya itu yang sangat kuat.
Oleh karena itu kan dulu Bu Khofifah juga.
Mencari calon yang bisa.
Menarik ke sana kan.
Nah, Gus Ipul juga karena.
Didukung oleh PKB dan para.
Kiai-kiai dari apa misalnya.
Tapal kuda dan lain sebagainya juga membutuhkan.
Di situ. Jadi Mataraman akan menjadi bagian.
Untuk kontestasi wakil wakil.
Gubernur itu. Bagi orang Jawa Timur.
Apakah Trah Soekarno.
Apakah ikatan darah dengan Soekarno?
Itu tidak serta merta.
Membuat pemilih nasionalis misalnya.
Di Jawa Timur yang juga gemuk sekali.
Misalnya itu menjadi akan otomatis.
Memilih putih. Saya kira lebih kepada.
Kenal secara dekat atau tidak.
Jadi orang Jawa Timur pun.
Pada akhirnya akan menentukan.
Siapa yang menurut mereka mereka sudah.
Kenal lebih jauh. Itulah yang saya.
Peroleh juga dari bincang-bincang.
Bukan dengan para tokoh, tapi dengan.
Dengan rakyat tadi itu. Nah, yang berikutnya.
Adalah Emil ini juga semacam apa?
Rising star di antara para.
Bupati-bupati muda seperti Azwar Anas.
Makanya ketidakhadiran Azwar Anas.
Ini saya kira adalah satu deflasi ya atau.
Defisit yang luar biasa bagi Ipul.
Oleh karena itu bagaimana supaya.
Ketokohan Mbak Putih ini bisa semakin.
Menarik itu perlu ada.
kerja ekstra bukan hanya apa sering ke sana dan lain lain
Kerja ekstra, bukan hanya sering ke sana dan lain.
Sebagainya, tapi membutuhkan bagaimana.
Supaya beliau bisa berkomunikasi dengan.
Lebih baik dan bisa lebih akrab. Orang
Jawa Timur kan senangnya akrab akrab.
Aja begitu ya. Oke, tapi untuk putih.
Sendiri menurut Anda cukup bisa kemudian.
Mengisi kekosongan Gus Ipul gitu atau?
Menurut Anda seperti apa? Ya kalau saya.
Lihat dari apa yang saya katakan tadi itu.
Memang mesti harus ada di dalam.
Komunikasi besok di dalam debat itu.
Kalau dia ditanya misalnya saja, beliau.
Mesti bisa menjelaskan apa yang sudah.
Pernah atau paling tidak rencana program.
Apa yang memang menarik untuk orang Jawa.
Timur. Ya, kalau Emil saya kira kalau
Ditanya gitu dia sudah bisa membuktikan.
Apa yang sedang dia lakukan dan akan dia.
Lakukan secara lebih karena dia.
Akrab kan. Nah, ini jadi kerja kerasnya.
Pasangan itu di situ. Nah, oleh karena itu.
Menjawab Mas Budi soal apa namanya bahwa.
Beliau keturunan Bung Karno dan.
itu itu faktor ya tapi saya tiksakinnya saya pikir itu adalah faktor yang menarik untuk orang jawa timur

Tidak terlalu bisa diandalkan.
Begitu saja tanpa ada pembuktian pembuktian juga.
Oke, kita bicara mengenai banyak yang.
Mengatakan bahwa pilkada sekarang itu.
Banyaknya rasa pilpres atau rasa.
Politik nasional karena ini selain.
Pemilihnya yang juga besar sekali ini juga.
Sangat berhimpitan dengan pemilu.
Legislatif 2019 dan juga pemilihan presiden.
Anda melihat konstelasi atau nuansa.
Nasional sangat berpengaruh di Jawa Timur, Prof? Atau
Oh iya dong. Nggak ada hubungannya, jangan semua bawa golok gitu.
Enggak, saya kira pemilihan Jawa Timur itu.
Pasti punya resonansi kepada pemilihan.
Nasional karena jumlah pemilih Jawa Timur.
Itu juga sangat menentukan. Bahkan pada.
Masa 2014 itu salah satu penentu.
Kemenangan Pak Jokowi adalah yang ada di.
Jawa Timur. Oleh karena itu menjadi sangat
Serius. Nah, tetapi pada saat yang sama.
Sekarang ini karena yang bertanding itu.
Adalah istilah dalam tanda petiknya.
All Jokowi man and woman gitu ya. Oh, Anda melihat
Seperti itu ya, siapa pun yang menang itu.
Menguntungkan untuk presiden. Anda lihat yang
Mendukung aja lah, yang partai-partai yang.
Mendukung itu kan semua orang di sana.
Kan yang banyakan ya, bukan semuanya tapi banyakan.
Jadi resonansinya bukan sangat.
Penting untuk cleavage politik atau.
Pemisahan politik, tetapi bahwa dia akan.
Juga akan dilihat oleh calon calon yang.
Lain di daerah-daerah lain itu siapa yang.
paling unggul nanti di jawa timur jadi itu akan menjadi hal yang sangat penting
Jawa Timur di dalam pengertian tadi kontestasi itu.
Termasuk menginjeksi orang-orang atau
Tokoh-tokoh nasional untuk bisa mengendorse.
Kemenangan di Jawa Timur. Kalau kita lihat.
Presiden SBY sendiri sudah turun gunung.
Ke Jawa Timur, berkeliling ke beberapa
Kota untuk berkampanye bersama Kofifa.
Bahkan mengajak Raja Dangdut Rhoma Irama.
Gitu ya. Begitupun juga rencananya Prabowo.
Subianto kami dengar akan turun untuk.
Untuk Gus Ipul dan juga Bu Mega. Menurut Anda
Untuk khusus Jawa Timur sendiri, tipologi masyarakat, antropologinya.
Berpengaruh tokoh tokoh nasional ini?
Kemudian bisa mengendorse, bisa berpengaruh.
Tetap saja local image itu penting.
Misalnya tokoh seperti Pak SBY.
Orang Jawa Timur sangat akrab karena.
Beliau adalah orang dari Pacitan kan begitu.
Kemudian kalau Pak Haritanu juga.
Itu kan dari sana. Nah, saya tidak.
Tahu dengan Pak Prabowo ini.
Barangkali mempunyai perbedaan pendekatan.
Tapi kalau menurut Anda SBY, faktor SBY itu masih kuat?
Pak SBY itu ada dua prong istilahnya ya.
Pertama tentu memenangkan calonnya ya.
Calon gubernur. Tapi yang kedua adalah.
Juga bagaimana menggunakan pemilihan.
Pilkada Jawa Timur itu untuk memboost.
Atau mengangkat citra dari Partai Demokrat.
Yang selama beberapa tahun ini rada menurun.
Gitu kan. Oleh karena itu beliau ke sana.
Jadi dua kepentingan ini bisa dilakukan bareng-bareng. Nah.
Pak Prabowo juga saya kira begitu.
Karena Jawa Timur itu jangan lupa itu sangat kuat.
Yang namanya Gerindra itu ya.
Oke, kita kembali ke debat publik besok, Prof.
Selain tadi Anda melihat positioning dan.
Diferensiasi yang sudah cukup jelas.
Dan juga tapi kan orang tidak begitu spesial.
Melihat Khofifah dengan Gus Ipul berdebat lagi gitu.
Apa yang kemudian bisa membuat debat perdana besok itu
Menjadi sebuah perhelatan yang spesial gitu.
Tanpa orang dejavu dengan apa debat-debat.
Mungkin cara membawakannya ya.
Saifullah Yusuf atau Gus Ipul ini kan dikenal orang yang sangat.
Apa sangat merakyat gitu. Mungkin.
Mungkin jauh lebih merakyat daripada Ahok lah ya.
Walaupun sama-sama orangnya suka.
Belusukan juga. Tapi Ipul karena tradisinya beliau ini.
Pernah jadi wartawan, aktivis, orang dari GP Ansor.
Jadi sangat mudah.
Nah, Khofifah juga begitu sebagai ketua Muslimah.
Jadi cara menyampaikan di dalam perdebatan itu jauh lebih menarik.
Ketimbang kalau substansi ditekankan seperti debat di DKI.
Kalau di DKI kemarin itu kan.
Angka-angka, bermain angka, perang angka gitu ya, perang program.
Kalau di Jawa Timur barangkali orang seperti Anda juga mengatakan.
Sudah tahu lah ya.
Tapi the way they perform itu menjadi juga penting.
Apalagi yang nanti akan melihat yang dua itu. Yang

Terutama bagi Mbak Putih ini sangat penting.
Itu as performance yang sangat penting di dalam debat itu.
Orang Jawa Timur suka show yang menarik, Prof, dalam politik sebenarnya.
Iya, karena orang Jawa Timur kan seninya juga tinggi.
Jadi melihat sesuatu itu bukan hanya dilihat yang serius juga.
Tapi bagaimana orang nanti membawakan diri.
Bagaimana orang-orang yang terkenal ini kemudian bisa nanti akrab dengan masyarakat.
Maka ini adalah apa?
Moment of truth terutama bagi wakilnya Gus Ipul.
Walaupun beberapa bulan terakhir kan beliau sudah ini.
Tapi debat itu merupakan sesuatu hal yang bisa membuat difference.
Nanti kita lihat aja bagaimana reaksi dari para pengamat, para apa dari media dan lain sebagainya.
Kita akan lihat bagaimana survei-survei yang diselenggarakan pasca debat.
Apakah ada perubahan signifikan dari before and after?
Atau memang kelihatan ya sudah pemilih Gus Ipul ya memang.
Memilih Gus Ipul apa pun yang terjadi dan pemilihnya Kofifa akan memilih Kofifa apa pun yang terjadi.
Seperti di mana mana kita tidak bisa terlalu mengandalkan kepada debat.
Tetapi lebih kepada pendekatan mereka di masyarakat.
Dan nanti juga bukti bukti yang ditunjukkan selama mereka mereka ini menjadi pejabat.
Rekam jejak juga penting sekali Prof ya untuk kemudian dilihat oleh masyarakat.
Tapi kalau rekam jejak kan yang satunya pada tingkat nasional punya pembuktian.
Yang lain juga begitu.
Jadi rekam jejak ini sama dengan anu Mas, kalau antara Bu Khofifah dengan Gus Ipul ini.
Sama dengan tadi itu.
Baik Prof, kita akan lihat bagaimana perkembangannya besok hari.
Saya minta Prof Ikam juga untuk menonton CNN Indonesia dan Trans 7 untuk melihat bagaimana jalannya debat.
Nanti saya akan undang lagi ke sini untuk membahas bagaimana jalannya debat.
Apa namanya hasil debat yang akan diselenggarakan.
Terima kasih Prof atas perbincangannya malam hari ini.
Kemarin Pilkada Jawa Barat syarat dengan pelanggaran netralitas ASN.
Bagaimana dengan isu kontestasi Pilgub Jawa Barat saat ini?
Kami akan hadir dengan laporan langsungnya dari Bandung usai.
Jeda berikut ini.
pilihkada jawa barat